Kita akan bahas satu film yang sudah tayang di bioskop hari ini.
Jadi setelah sukses mendatangkan lebih dari 1,5 juta penonton di film pertamanya.
Sequel Surga yang Tidak Dirindukan 2 ini sudah siap menyapa Anda.
Silahkan tonton langsung di hari ini 9 Februari 2017.
Iya, ada Laudia Cynthia Bella, ada Raline Shah, ada Fedi Nuril.
Yang masih dipercaya memerankan tiga peran utama dalam film yang diadaptasi dari novel karya Asma Nadia ini.
Coba kita lihat dulu.
Kisah cinta segitiga antara Pras, Arini, dan Meiros akan kembali menghiasi layar lebar tanah air.
Dalam sekuel lanjutan Surga Yang Tak Dirindukan 2. Itu, Mas.
Hanung Bramantyo mengambil alih kursi sutradara yang sebelumnya ditempati Kuntz Agus.
Pada film Surga Yang Tak Dirindukan yang dirilis 2015 silam.
Tak hanya itu.
Pemenang Piala Citra 2016 untuk kategori pemeran pria terbaik Reza Rahadian. SIM saya mana SIM saya?
Menjadi wajah baru dalam film produksi MD Pictures dan diproduseri Manoj Punjabi ini.
Sedangkan tiga pemeran utama masih diperankan oleh Laudya Cynthia Bella, Raline Shah, dan Fedi Nuril.
Berhasil mendatangkan lebih dari 1,5 juta penonton pada seri pertama.
Film yang diadaptasi dari novel Asma Nadia ini bisa Anda saksikan mulai 9
Fajar Fadilah, CNN Indonesia.